Sementara itu, saudara, polisi kembali melanjutkan di mana pihak Yayasan SMK Lingga Kencana akhirnya angkat bicara terkait dengan kejadian ini.
Pihak yayasan mengklaim bus yang digunakan dalam kegiatan wisuda di Bandung tersebut dalam kondisi layak.
Jurnalis Kompas TV Vida Alatas dan juga Abdul Rohim sempat melihat langsung bagaimana kondisi TKP kecelakaan bus di Subang.
Bus terguling saat melewati jalan menurun yang panjang. Sebelum menabrak tiga motor, bus sempat menabrak sebuah mobil.

Di Palasari, Ciater, Subang, Jawa Barat.
Saat ini kami berada di tempat kejadian perkara, saudara.
Kami akan tunjukkan kepada Anda kontur jalan yang kemudian dilintasi oleh bus pariwisata.
Yang mengalami kecelakaan pada Sabtu malam kemarin.
Di mana kalau bisa kami perlihatkan kepada Anda saudara, memang kontur jalan di lokasi.
Ini terdapat turunan yang cukup panjang.
Dan memang, saudara, polisi menyebut bus yang membawa kurang lebih 50 orang.
Ini melaju dari arah Bandung menuju ke arah Subang sekitar pukul 18.45 waktu Indonesia Barat.
Dan saudara, ini adalah tiang listrik.
Pada saat kejadian memang bus sempat menabrak tiang listrik ini sebelum akhirnya dapat berhenti.
Saya juga akan melihatkan atau memperlihatkan kepada Anda, saudara.
Bagaimana kondisi saat ini di TKP.
Masih banyak puing-puing yang kemudian masih ada di lokasi.
Ini adalah puing-puing.
Dari bus yang terlibat kecelakaan pada Sabtu malam yang lalu.
Selain menghantam sepeda mobil begitu ya, yang berada di jalur yang berlawanan.
Bus tersebut juga menghantam 3 buah sepeda motor yang terparkir di bahu jalan.
Ke-11 korban meninggal dunia dan juga ke-33 korban luka-luka ini langsung dilarikan ke RSUD Subang.
Dan hingga saat ini, saudara, pihak kepolisian bersama tentunya dengan para ahli dan juga KNKT.
Terus melakukan investigasi untuk kemudian mencari tahu apa kiranya penyebab dari kecelakaan yang memakan korban jiwa ini.
Dari Subang, Jawa Barat, Fida Alatas, Abdul Rahim melaporkan.